Masa rekapitulasi pemilu 2024 masih terus berlangsung.
Namun, wacana menggulirkan hak angket DPR untuk menyelidiki.
Dugaan kecurangan pemilu terus menghangat.
Calon Wakil Presiden Mahfud MD menyebut,
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri.
Terus mendorong hak angket DPR RI terkait pemilu 2024.
Selain hak angket di DPR, Mahfud juga menyebut
Megawati meminta proses hukum di Mahkamah Konstitusi.
Karena Bu Mega itu jauh pikirannya.
Masalah ini belum akan selesai hanya dengan angket atau MK.
Sesudah itu menuju pelantikan Oktober juga.
Mungkin akan banyak dinamika.
Sehingga Bu Mega tidak mau buru-buru.
Bukan tidak mau bersikap.
MK itu didorong agar dikerjakan sebaik-baiknya dan.
Sementara itu, Partai Kebangkitan Bangsa (PKB)
Mengklaim ikut mendorong hak angket kecurangan pemilu.
Tidak cukup untuk menggulirkan hak angket.
Siap untuk mendorong mengusung hak angket ini. Saya belum.
Sebagian teman-teman saya sudah bekerja.
Untuk menyusun beberapa substansinya.
Yang diinisiasi sebelumnya oleh Mas Ganjar.
Itu harus menjadi sikap resmi dari fraksi PDIP.
Misalnya ini baru dari.
01 Koalisi Perubahan.
Tidak mencukupi nanti di dalam paripurna.
Seharusnya tidak diselesaikan lewat hak angket.
Melainkan rapat konsultasi DPR.
Untuk apa kemudian angket diselenggarakan?
Antara Bawaslu, KPU, DKPP.
Dengan Dewan Perwakilan Rakyat.
Ada sejumlah syarat pengajuan hak angket.
Hak angket wajib diusulkan minimal
Dan atau pelaksanaan undang-undang yang diselidiki dan alasan penyelidikan.
Usulan hak angket diterima jika mendapatkan persetujuan dalam rapat paripurna DPR.
Yang dihadiri lebih dari setengah jumlah anggota DPR.
Keputusan hak angket diambil dari persetujuan lebih dari setengah jumlah anggota DPR.
Yang hadir dalam sidang paripurna tersebut.
Kini publik tinggal menunggu keputusan politik DPR.
Wakil Ketua KPK periode 2015-2019 yang juga mendorong partai politik menggunakan hak angket pemilu.
Kemudian Andreas Hugo Parera, politisi senior PDI Perjuangan.
Viva Yoga Mauladi, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Dan di studio telah hadir analis politik sekaligus Direktur Eksekutif Skala Data Indonesia Arief Nurul Imam.
Saya ke Pak Saud dulu deh. Pak Saud, alasan Anda dorong
Hak angket ini dan menyurati sejumlah ketua umum partai politik.
Memangnya Anda melihat belum ada keseriusan sejauh ini begitu, Pak Saud?
Ya, gambar besarnya sebenarnya kan kita mulai tahun 2012 ya.
Tahun 2012 itu KPK punya program yang kita sebut politik cerdas dan berintegritas.
Tapi agak lamban di tahun 2013-nya.
Baru tahun 2015 kita masuk di sana, pimpinan KPK jilid 4.
Itu 2015 sampai 2019 itu sangat intensif apa yang kita sebut membangun politik cerdas berintegritas.
Mulai dari apa yang kita sebut kajian sistem pilkadanya, kajian undang-undang parpolnya.
Kemudian rekrutmen, kaderisasi, transparansi, keuangan, partai politik itu kita dekatin.
Bahkan kita sampai kepada detail-detail untuk menjaga integritas ini.
Udah deh, partai politik kita kasih.
Jadi sampai ke tahun 2019 sebelum saya keluar dari KPK itu.
Kita sudah selesaikan tuh kajian pendanaan parpol.
Ini kan semuanya apa yang saya sebutkan beberapa detik lalu itu kan sangat syarat dengan yang kita rasakan menjelang pemilu.
Pelaksanaan dan sampai hari ini.
Jadi artinya kemudian kalau kita melihat ada banyak persoalan value.
Ini kan sebenarnya kan persoalan kita ini persoalan nilai.
Apakah nilai pemilu dilaksanakan dengan jujur, peduli, mandiri, disiplin, tanggung jawab, berani, serdana, adil gitu.
Terus kemudian mandiri, nggak mandiri dong.
Ada orang yang ngaju-ngajuin anaknya gitu ya.
Yang kita sebut sebagai 9 nilai kalau kita bicara anti korupsi.
Jujur, peduli, mandiri, disiplin, tanggung jawab, berani, sederhana, adil.
Jadi itu sebabnya kita mengatakan bahwa ini harus dibenarin.
Karena kalau enggak akan ada 15 tahun ke depan masalah.
Karena memang Undang-Undang Dasar 45 kita sudah mengatakan.
Jadi Anda setuju ya bahwa dugaan kecurangan pemilu ini sebenarnya bagian juga dari dugaan KKN lah ya.
Lalu sejauh ini bukti kecurangan TSM-nya sendiri sudah ada?
Sudah Anda dan tim atau teman-teman yang ada di apa yang menyurati juga partai politik.
Bukti-bukti itu juga menopang dan menyokong partai politik untuk menggulirkan hak angket di DPR?
Ya, tentunya akan ada banyak fakta yang bisa dikemukakan.
Apakah itu nanti itu dalam perspektif yang kita sebut sebagai nilai intelijennya?
Untuk kemudian itu menjadi bernilai material ada beberapa.
Itu sebabnya teman-teman di komisi apa pun di DPR nanti secara keseluruhan.
Untuk kemudian dengan angket ini nanti materialnya akan muncul.
Kalau kita dengar ada katakanlah seseorang yang sangat sistemik dari atas sampai ke bawah.
Kita mendengarnya, ya kan?
Terus kemudian ada dua bukti.
Mulai dari Senturi untuk kemudian mereka bisa membawa kasus ini ke depan pengadilan bahkan.
Oleh sebab itu kita berharap teman teman di DPR yang bisa mengklarifikasi.
Memanggil bila perlu dengan paksa.
Pihak yang kita duga memang memiliki bagian dari yang kita sebut sebagai TSM.
Hampir di semua kementerian ada TSM.
Hampir di aparat keamanan juga ada TSM.
Which is itu yang harus kita clearkan.
Jadi siapa pun memimpin nanti 02, 02, 01 atau 03 untuk kemudian.
Atau katakanlah ada koalisi apa pun bentuknya nanti kita nggak ngerti.
Karena kecenderungan politik kita ini sangat cair.
Tapi apa pun ceritanya kita harus clearkan ini.
Baik, ya saya ke Bung Andreas.
Bung Andreas, kemarin saya menyimak pernyataannya.
Cawapres usungan partai Anda juga, Pak Mahfud MD.
Bahwa sempat berkomunikasi dengan Bu Mega sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan.
Bahwa Bu Mega sangat mendorong sebenarnya untuk menggulirkan hak angket ini.
Ini artinya apa, Bung Andreas?
Ya, pertama saya mau menanggapi apa yang disampaikan oleh Bang Saud.
Betul, persis apa yang disampaikan oleh Bang Saud sejak tahun.
Saya kira beberapa kali Bang Saud termasuk datang ke DPP PDI Perjuangan.
Ketika itu kami menerima dan berdiskusi banyak soal pengelolaan partai politik yang transparan, bersih.
Di DPP PDI Perjuangan kami lakukan secara serius.
Sehingga partai sekarang termasuk memperoleh apa.
Nah, kemudian berkaitan dengan hak angket ini.
Jadi apa yang disampaikan oleh Pak Mahfud.
Ya, melanjutkan apa yang disampaikan oleh Ibu Ketua Umum, Ibu Megawati Soekarno Putri.
Tentu bahwa angket ini harus dipersiapkan secara serius.
Dalam arti bahwa bukan hanya kita ya menyatakan.
Tapi komitmen itu perlu dengan diikuti dengan dokumen penyertanya.
Seperti apa yang disampaikan oleh Bang Saud tadi juga.
Bahwa ini harus diikuti dengan dokumen dokumen yang berkaitan dengan materi yang akan diangketkan.
Yang akan dimasukkan sebagai bagian dari hak angket tersebut.
dan juga tentu konsekuensi konsekuensi yang akan diangkatkan
Tentu apa konsekuensi konsekuensinya nanti kalau kita lihat di dalam pelaksanaan angket tadi.
Prosedur di DPR saya kira itu sudah standar.
Tadi juga sudah dijelaskan oleh Kompas TV bahwa ada inisiator ya.
Inisiator itu 25 orang menginisiasi dari lebih dari satu fraksi.
Kemudian didukung, disampaikan di paripurna.
Nah, prosedur-prosedur ini yang harus kita lalui.
Jadi hak angket ini saya kira penting.
Penting untuk kita semua.
Penting untuk kita semua yang menghendaki pengelolaan partai dan sistem kenegaraan kita melalui pemilu ini.
Berlangsung secara jujur, adil, dan bersih seperti yang kita selalu dengung dengungkan gitu.
Dalam prakteknya itu juga terjadi.
Dan apabila ada hal kelemahan kelemahannya.
Seperti siapa pun yang memimpin republik ini, kita harus perbaiki prosedur prosedur itu.
Ya termasuk juga teman-teman, saya kira teman-teman dari bukan hanya dari 03 atau 01.
Kita yang berada di parlemen, kita yang berada di dalam sistem ketatanegaraan ini.
Kita mempunyai kepentingan yang sama untuk pemilu yang lebih baik ke depan.
Saya kira ini poin utama daripada hak angket yang harus kita sadari bersama. Gitu. Bukan soal.
Kalah dan menang itu persoalan biasa di dalam suatu kontestasi.
Jadi ini poinnya gitu, Mas Radi.
Kabarnya 101 halaman katanya naskah akademiknya juga sudah disiapkan ya.
Ya, soal tebal tipis itu apa teknis gitu.
Tapi yang penting itu dipersiapkan dengan baik.
Dan kemudian ya ini melalui prosedur untuk kemudian diajukan di DPR di rapat paripurna nanti.
Ya, artinya ada apa namanya keseriusan lah ya dari PDI Perjuangan untuk menggulirkan hak angket ini.
Dan terkait tadi tebal tipisnya juga itu tergantung memang isinya.
Dan kalau kata Pak Mahfud, saya sudah review kata Pak Mahfud dan itu isinya sangat bagus katanya.
Jadi tidak perlu saya menambahkan beban lagi di dalam naskah akademik itu.
Mas Viva sebagai pihak yang defensif saya yakin untuk bergulirnya hak angket di DPR ini.
Jadi sejauh ini ada upaya dari

Partai-partai koalisi pengusung Prabowo Gibran di parlemen untuk ya kasarnya menggagalkan lah bergulirnya hak angket ini?
Ada dua hal yang akan saya komentari, Mas Adi.
Yang pertama soal komentar Bang Saud tentang kemandirian partai politik.
Sejak awal kami dari Partai Amanat Nasional sangat appreciate terhadap ungkapan pernyataan dari KPK.
Bahwa partai politik perlu mandiri yang itu dibuktikan dengan adanya negara yang harus membiayai partai politik.
Karena saat sekarang ini hanya 0,3% saja negara bisa mensuplai partai politik.
Dan itu jelas-jelas bisa berpengaruh terhadap perkembangan demokrasi dan kemandirian dari partai politik.
Dan sampai sekarang terus akan kita perjuangkan itu agar partai politik bisa mandiri.
Dan bisa menjadi shadow negara yang mampu untuk membangun demokrasi.
Yang kedua soal hak angket. Kami dari TKN Prabowo Gibran menyatakan bahwa itu adalah hak konstitusional yang dijamin di Undang-Undang Dasar Republik Indonesia 45 pasal 20A.
Yang menyatakan DPR mempunyai fungsi hak angket, menyatakan pendapat, dan interpelasi.
Dan itu di Undang Undang MD 3 juga dinyatakan seperti itu soal hak angket.
Jadi hak angket itu adalah hak konstitusional yang melekat pada anggota DPR RI.
Karena hak konstitusional, maka kami tidak boleh menghambat, tidak boleh khawatir, tidak boleh menghalang halangi.
Silakan saja, karena hak angket itu adalah jalur politik yang akan ditempuh.
Meskipun sekarang ini di Undang Undang Nomor 7 Tahun.
2017 tentang pemilu telah menyediakan lembaga lembaga negara yang dibentuk undang undang dalam proses penyelesaian masalah.
Itu ada, yaitu untuk persoalan administrasi apabila ada potensi pelanggaran itu yang akan menyelesaikan adalah Bawaslu.
Ketika ada potensi pelanggaran etika penyelenggara, itu diselesaikan oleh DKPP dan menyangkut soal sengketa penyelesaian perolehan hasil pemilu.
Itu adalah proses proses hukum yang akan kita lalui. Proses hukum dalam rangka apa?
Untuk mencari kebenaran. Karena untuk mencari kebenaran melalui proses hukum itu sifatnya objektif dan imparsial, yang netral.
Tapi kalau mencari kebenaran dalam jalur politik itu sifatnya subjektif dan relatif.
Tapi meskipun begitu, silakan saja sampai sekarang toh juga belum ada satu partai politik pun yang mengajukan hak angket.
Kami akan menunggu memonitor perkembangan.
Dan saya rasa kalau untuk mencari kebenaran, saya merasakan suasana kebatinan dari teman teman itu mungkin agak sedikit galau.
Atau kemudian ada beberapa hal yang menyangkut soal proses rekapitulasi penghitungan suara yang belum selesai sampai hari ini.
Ini menjadi pertimbangan kita yang harus kita selesaikan dahulu.
Karena pemilu secara prosedural belum selesai.
Karena kami semuanya menunggu penetapan hasil rapat pleno KPU berdasarkan manual.
Itulah yang akan menjadi dasar keputusan hukum tentang siapa yang terpilih di pilpres.
Apabila nanti ada gugatan ke Mahkamah Konstitusi, kami juga akan menunggu soal hasil keputusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi kami ini melangkah melalui proses hukum dalam rangka untuk mencari kebenaran yang objektif dan imparsial.
Dan itu tetap akan berdasarkan pada peraturan perundang undangan yang.
Artinya Partai Amanat Nasional mengarahkan semua ini kepada kanal hukum gitu ya.
Untuk kanal politik ya memang itu hak masing-masing anggota DPR.
Tapi tidak akan ada proses untuk menghalangi itu.
Silakan saja karena itu hak juga konstitusional dari masing-masing anggota DPR.
Arief, kalau melihat hari-hari ini sepertinya publik menganggapnya begitu.
Partai-partai politik yang ada di parlemen ini terkesan maju mundur begitu.
Selain alasan tadi masih menunggu hasil penghitungan suara tanggal 20 Maret.
Ya, kalau melihat wacana hak angket yang bergulir di tengah masyarakat maupun yang digulirkan oleh partai politik.
Terutama dari pendukung paslon 01 dan 03.
Memang publik akan membaca bahwa.
Angket ini akan dibaca sebagai upaya keseriusan untuk melihat apakah terjadi kecurangan dalam pemilu 2024 kemarin.
Upaya ini tentu patut kita apresiasi.
Namun demikian ada juga asumsi bahwa hak angket ini cuma digunakan sebagai bergen politik.
Untuk menaikkan posisi tawar di hadapan kekuasaan hari ini maupun pemenang pemilu di 2024 kemarin.
Kalau melihat konfigurasi di parlemen hari ini.
Sejatinya potensi hak angket ini untuk lancar di Senayan sebetulnya cukup potensial.
Ada 308 kursi DPR RI, di mana itu lebih dari separuh dari koalisi 01 dan 03 bisa mengusung hak angket dan mengegulkan hak angket ini.
Masalahnya, apakah kemudian partai politik baik dari pendukung 01 maupun 03 ini semua konsisten dalam mengusung hak angket?
Bisa jadi potensi untuk masuk angin di tengah jalan juga cukup terbuka lebar.
Itu yang menjadi kekhawatiran publik.
Maka Pak Andreas, Pak Said Situmorang, publik harus mengawal partai politik mana yang konsisten dan serius terhadap hak angket ini.
Jangan sampai kemudian hak angket sebagai bergen politik yang lagi-lagi kita dirugikan sebagai publik, Mas.
Kalau dijadikan bargain politik, Anda melihat partai politik mana yang
Partainya Bung Andreas misalnya, ini cukup serius untuk menggulirkan.
Kalau Anda arahnya partai politik mana yang menjadikan hak angket ini sebagai bargain politik di tengah isu bergulirnya hak angket di DPR?
Kalau kemarin di DPR kita lihat partai politik yang mewacanakan hak angket atau mengusulkan hak angket ada PDI.
Nasdem dan P3 tidak menyuarakan tentang hak angket.
Artinya ada potensi bahwa Nasdem dan P3 tidak akan konsisten mendukung hak angket ini.
Ini yang dikhawatirkan jadi masuk angin.
Pak Saud, kalau memang jadi alat bargain, surat yang kemarin juga disurati oleh 50 apa
Ini apakah juga menguatkan, meyakinkan partai politik?

Bagaimana kita menyelamatkan pemilu. Itu dulu gambar besarnya.
Kemudian nanti terjadi pertemuan di kereta api.
Kita nggak bisa marah-marahin Pak Andres Pereira juga kalau itu terjadi.
Kita nggak mau ini terulang kembali.
Atau apa namanya. Tapi yang pertama.
Kita berharap, makanya kemarin kan saya.
Sudi apalah kiranya melaksanakan.
Dengan baik untuk masa depan.
Paling memiliki banyak pasukan di sana.
Berdasarkan huruf juga boleh lah gitu ya.
Namanya. Tapi maksud saya adalah bahwa.
Mau dari mana kita mulai? Mulai dari 2 tahun.
Sebelumnya, bagaimana kita mencoba.
Data ada 110 juta.
Ada. Jadi maksud saya.
Nanti teman-teman di DPR yang.
Bahwa sebenarnya yang kita lihat sekarang ini sebenarnya.
Oleh sebab itu jalan yang paling penting adalah.
Memanggil mereka itu kewenangannya.
Skeptik juga apa pun yang terjadi di
Ujung dari sebab ini kan.
Jangankan dia pindah-pindah koalisi.
Partai politik pindah-pindah biasa tuh di Indonesia.
Kemarin hanya menjaga politik cerdas.
Tanggung jawab negara terus kemudian.
Yang menurut saya harus kita pahami dulu.
Bahwa ini please, ini untuk Indonesia.
Kemarin saya ketemu dengan anak-anak, beberapa anak-anak.
Kamu jangan ngetawain gue lu, mentang-mentang gue kolonial.
Ya, jadi jangan bicara dulu 01.
Saya akan tanya juga ke Bung Andreas.
Dengan partai-partai politik lain, terutama yang
Hak angket ini akan digulirkan dengan serius.
Komunikasinya dengan partai-partai politik lain, tapi saya akan
Bung Andreas, tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia.

Singkirkan dulu pesimisme tentang.
Tidak dibilang masuk angin, tidak serius.
Begitu ya. Saya akan tanya ke
PDI Perjuangan sejauh ini.
Tegas menyatakan bahwa angket ini.
Perlu bergulir di DPR, Bung Andreas?
Jalan. Artinya tidak selalu semua komunikasi.
Itu apa ya diungkapkan.
Interpersonal antara pimpinan partai.
Tapi saya ingin sampaikan juga bahwa.
Ini hak DPR dan hak DPR.
Penting sekali bahwa dukungan dari masyarakat.
Dukungan dari masyarakat bahwa masyarakat pun melihat bahwa.
Ini penting. Penting untuk bukan hanya.
Tapi untuk bagaimana pelaksanaan.
Sejak Mas Ganjar menyampaikan.
Itu sangat penting untuk supaya bisa.
Di dalam pemilu ini gitu.
Karena kalau kita bicara di mana tempatnya.
Rakyat itu berdaulat, yaitu di pemilu.
Dan di situlah saya kira poin penting dari.
Angket ini gitu. Kalau kita lihat bahwa angket ini.
Ada kaitan atau berkaitan dengan poin utama adalah.
Indikasi indikasi pelanggaran di dalam pelaksanaan pemilu gitu.
Karena itu sangat erat kaitan dengan hak rakyat.
Dan kami adalah pelaku-pelaku di dalam.
Perjalanan proses pemilu ini kita lihat dari sebelum.
Pada hari H dan pasca hari H yang sekarang masih.
Anggapan tadi juga salah satunya dari Mas Arief.
Oleh sejumlah atau sebagian partai politik.
Yang terutama belum menyatakan sikap dengan tegas.
Ya, ya namanya lembaga politik, bargain politik itu.
Ya mungkin saja terjadi.
Tapi saya menganggap bahwa apa yang disampaikan oleh Mas Arief itu.
Sebagai vitamin yang untuk mendorong bahwa ini bisa terwujud gitu.
Yang disampaikan oleh Mas Arief itu adalah challenge.
Bahwa bargainnya itu kemudian terjadi.
Itu ya kita lihat nantilah setelah itu.
Untuk dilihat juga oleh masyarakat.
Inilah bentuk akuntabilitas politik kita.
Mas Viva, kalau kita bicara soal kecurangan pemilu.
Saya yakin tidak hanya konteksnya untuk pemilu presiden saja.
Dan juga banyak hal lainnya.
Banyak sekali saksi partai politik.
Mungkin Mas Viva yang protes kepada penyelenggara pemilu bahwa
Ini tidak transparan, penghitungannya juga tidak akurat.
Baikkah untuk pendidikan politik bagi masyarakat dan juga publik?
Dalam konteks juga kualitas demokrasi yang lebih baik ke depannya?
Karena hak angket itu adalah jalur politik ya.
Semestinya harus diarahkan pada bagian dari proses pendidikan politik rakyat.
Jangan sampai kemudian rakyat menilai.
Gara-gara karena hasil quick count yang 01 03 kalah.
Nah, itu kan menjadi suasana yang kurang mengenakan.
Maka menempuh jalur politik melalui hak angket.
Kita sudah mengetahui karena itu hak konstitusional.
Tetapi bagi sebagian masyarakat.
Tidak salah juga menilai hal seperti itu.
Karena kalau untuk mencari kebenaran yang objektif.
Ya lewat jalur hukum, bukan lewat jalur politik.
Tapi itu menjadi bagian penting juga dalam proses pendidikan politik rakyat.
Biarlah rakyat itu menilai.
Soal kecurangan sekali lagi.
Kami akan taat patuh pada peraturan perundang undangan.
Melalui jalur hukum yang objektif dan imparsial.
Karena itu akan lebih memberikan manfaat.
Bagi pengembangan demokrasi di Indonesia.
Bu Mega waktu di Pilpres, waktu kalah juga tidak.
Tidak memakai jalur politik angket.
Waktu itu kalah di pilpres juga tidak memakai jalur angket.
Jadi kita masih memonitor.
Ataukah pilpres dan pileg.
Atau secara keseluruhannya kami belum tahu.
Karena ibaratnya semuanya masih menunggu PDI Perjuangan.
Dari partai politik.
Masih menunggu di mobil angkot.
Menunggu sopirnya, Bang Andreas.
Jangan sampai penumpang turun di jalan.
Ya, intinya bahwa ini adalah political game.
Dan itu menjadi bagian yang tidak terpisahkan di DPR.
Karena DPR itu adalah lembaga politik.
Seluruhnya pasti bernuansa politik.
Kalau kemudian ada asumsi yang menyatakan.
Biarlah ini hak angket untuk menyelesaikan masalah.
Apa pun keputusan hak angket itu pasti akan ada masalah.
Karena itu adalah lembaga politik.
Partai Amanat Nasional juga sebagai partai Anda.
Ini menilai eksistensi kecurangan pemilu itu sebenarnya ada.
Hanya kanalnya disalurkan melalui jalur hukum.
Lewat Bawaslu dan juga Mahkamah Konstitusi.
Artinya PAN sendiri melihat eksistensi kecurangan pemilu di pemilu 2024 sendiri ada ya?
Seluruh eksponen peserta pemilu juga.
Juga sengaja atau tidak melakukan hal itu.
Makanya bagi kami, kami akan menggugat.
Beberapa dapil yang kami merasa dirugikan.
Karena kami ini bekerja, berjuang.
Tapi kemudian ada persoalan ya.
Menyangkut nilai nilai yang kemudian berbeda.
Kami protes dan kami menyalurkan ke lembaga lembaga negara yang dibentuk oleh undang undang.
Ke Bawaslu, ke DKPP.
Kami berujung ke Mahkamah Konstitusi.
Itu adalah merupakan jalur terbaik dalam proses untuk peningkatan pendidikan politik rakyat.
Baik, itu tadi yang ditegaskan juga oleh Pak Saud.
Lupakan dulu 01, 02, 03 soal dukungan politik.
Ini untuk perbaikan kualitas demokrasi.
Jadi kalau biar supaya partai politik ini nggak dianggap
Hanya sebagai alat bargain begitu untuk menggulirkan hak angket.
Apa yang harus disikapi oleh partai politik di parlemen?
Ya, saya kira ketika hak angket ini muncul dan diinisiasi di parlemen,
Agar tidak menjadi tuduhan sekedar bargain politik.
Tentu hak angket ini perlu diwujudkan oleh partai pengusung.
Kalau kemudian tidak hanya sebagai gertak politik.
Kalau kemudian itu hanya gertak politik.
Dan menguap seperti Mas Viva Yoga tadi, angkot penumpang turun di jalan.
Tentu tuduhan ini sebagai bergen politik tidak terelakkan.
Hak angket ini sebagai hak politik yang bisa digunakan untuk mengurai.
Atau menyelidiki dugaan kecurangan pemilu.
Tentu sah sah dan patut diapresiasi oleh publik.
Karena itu juga akan memberi edukasi dan pendidikan politik bagi bangsa.
Oke, dalam konteks pendidikan politik.
Yang disaksikan oleh publik nanti jika bergulir.
Apa yang bisa dipetik oleh publik dari hak angket ini?
Saya kira ketika hak angket ini terjadi.
Proses hak angket akan digelar.
Tentu akan ada pihak-pihak yang dipanggil oleh DPR.
Dari pihak-pihak yang dituduh melakukan kecurangan akan dipanggil DPR.
Dan kemudian kalau itu dibuka forum terbuka.
Dan bisa disimak oleh publik sejauh mana kecurangan itu terjadi.
Atau kemudian memang kecurangan itu benar-benar terjadi.
Proses perdebatan di DPR itulah yang kemudian menjadi salah satu.
Bagian dari pendidikan politik untuk masyarakat.
Baik, terakhir Pak Saud.
Saat ini publik tentu menanti, termasuk kita, termasuk Anda.
Tapi yang saya ingin tanyakan sama juga dengan yang saya tanyakan ke Mas Arief tadi.
Kalau dari kacamata tokoh masyarakat,
Pendidikan politik yang paling bisa diambil dari bergulirnya hak angket ini di DPR?
Ya, kita harus meyakinkan bahwa negeri ini sangat ditentukan oleh partai politik.
Apa pun partainya, sekecil apa pun suara mereka. Sebab.
Itulah bagian cara kita menghindari apa yang kita sebut sebagai conflict of interest.
Konflik of interest ini yang terjadi mulai dari saat mulai awal.
Sekali kita melaksanakan election ini gitu.
Jadi sekali lagi tempat untuk melakukan check and balance.
Mendismiss apa yang kita sebut sebagai konflik kepentingan tadi.
Itu kan sebenarnya tujuan utama dari angket ini.
Karena bagaimanapun kalau kita mau melihat ke depan.
Apa yang kita ingin ciptakan dari politik yang berintegritas yang kita sudah impi-impikan sejak mulai 22 tahun yang 10, 12 tahun yang lalu ya.
Di mana juga Mas Viva tadi sudah menjelaskan mereka sudah berupaya menjaga partainya.
Bahkan PDIP sudah punya ISO.
Kemudian mereka begitu seriusnya di partainya.
Kemudian kita diam, enggak dong, enggak boleh.
Nah, tempatnya adalah sekali lagi.
Kita hanya berharap di partai politik saat ini, apa pun partainya.
Untuk kemudian kita melihat, memberi edukasi kepada publik.
Oh iya, Indonesia ternyata masih mempunyai marwah di dalam melaksanakan memilih pemimpin negaranya.
Sehingga nggak didelegitimasi oleh masyarakat.
Legitimasi dari presiden terpilih dan DPR nya sendiri.
Dan itu yang saya pikir yang paling supreme yang harus kita capai.
Lalu yang kita bisa saksikan hari-hari ini adalah.
Pendidikan politik yang juga berjalan di institusi penyelenggara pemilu.
Ini yang harus juga punya concern.
Bagaimana penyelenggara pemilu bisa menyelenggarakan.
Saat ini penghitungan suara ya dengan transparan.
Karena akhir-akhir ini banyak sekali yang mempertanyakan.
Bagaimana proses penghitungan suara yang tidak transparan.
Ditambah pengawasannya juga yang kurang optimal dari Bawaslu.
Hak angket bisa juga sama-sama di challenge begitu ya.
Apakah sudah optimal pelaksanaan penyelenggaraan pemilu?
Oleh institusi penyelenggara pemilu, KPU dan Bawaslu.
Dan tentu saja untuk manfaatnya ke depan.
Menjaga kualitas demokrasi yang lebih baik.
Terima kasih bincang-bincangnya pagi hari ini Pak.
pak utsi tomorang wakil ketua kpk periode dua ribu lima belas dua ribu sembilan belas
Yang juga mendorong menggunakan.
Mendorong parpol menggunakan hak angket pemilu di DPR.
Lalu Andreas Hugo Parera, politisi senior PDI Perjuangan.
Mas Viva Yoga Mauladi, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional dan studio.
Analis politik sekaligus Direktur Eksekutif Skala Data Indonesia Arif Nurul.
Imam telah berbagi perspektifnya pagi hari ini.